Memasuki akhir tahun 2020, Modena menyelenggarakan acara dengan menggandeng teman-teman difabel untuk menyalurkan minat mereka dalam bidang seni, memasak, dan sociopreneur.
Dengan tema Limitless Passion, Modena menyoroti semangat teman-teman difabel untuk berkarya dan mengajak semua elemen masyarakat untuk menunjukkan semangat tanpa batas.
Direktur Modena, Bagus Prastowo menjelaskan, meski beberapa hal dibatasi selama masa pandemi COVID-19, Modena memberi ruang untuk bisa menyeimbangkan kesehatan mental dan tetap menyalurkan passion.
Sebenarnya Modena tuh mempunyai visi.
Untuk memutus keterbatasan, jadi Modena tidak mengenal keterbatasan, makanya namanya limitless, because sky is the limit.
Dan kita mengajak beberapa sahabat-sahabat Modena, seperti teman-teman difabel, kemudian teman-teman artis yang kebetulan juga mereka adalah artis berkebutuhan khusus.
Jadi dengan karya-karya mereka dan juga dengan beberapa kegiatan lainnya sangat menunjukkan, mengekspresikan ekspresi mereka.
Kreativitas mereka dengan cara yang tak terbatas.
Semangat tanpa batas diperlihatkan oleh teman-teman difabel.
Ada yang unjuk gigi kebolehannya dalam memasak.
Mereka berhasil menunjukkan bakatnya setelah mengikuti pelatihan memasak dari Modena yang didukung oleh Dignitiku dan Association of Culinary Professional atau ACP.
Selain memasak, ada juga yang menunjukkan bakatnya dalam melukis.
Para seniman difabel ditantang untuk menginterpretasikan makna tanpa batas dan berhasil menggoreskan karya yang unik.
Mereka melukis di atas media kulkas Modena Masterpiece Retrofit.
Aku kan pertama aku punya disabilitas disleksik, kelainan otak, di mana susah baca dan tulis.
Dan aku dipanggil untuk Modena untuk menyuarakan.
Gerakan itu untuk.
Untuk awalnya seru banget gitu aku mendapatkan project ini gitu.
Dengan mengeksplorasi media baru, aku juga bisa menyuarakan inspirasi buat banyak orang gitu.
Hasil lukisan tiga seniman difabel tersebut dilelang dan seluruh hasil lelang akan didonasikan.
Ke salah satu yayasan yang fokus memberikan pelatihan dan pendidikan kepada
Anak-anak difabel.
Ada donasi khusus dari Moderna yang nantinya akan diberikan kepada kami untuk sebuah pembangunan tempat.
Ruang keterampilan, ruang ibadah, sama sebagian tempat untuk bermain untuk anak-anak di sana. Ya.
Insya Allah nanti ini akan sangat bermanfaat sekali buat kami.
Karena selama ini dari yayasan kami, karena yayasan ini juga masih kecil ya.
Masih baru berumur 3 tahun kurang sedikit.
Itu juga sangat membutuhkan fasilitas.
Sini, terutama untuk mereka, anak-anak kami yang berjumlah sekarang 52.
Kolaborasi Modena bersama teman-teman difabel diharapkan bisa mendorong semua orang.
Untuk terus mengembangkan passion, terus berkarya, dan berkembang melalui segala batas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.